Emang banyak mau ke mana?
Mau ngojek kan?
Terus mau ngapain?
Saya cuma mau nanya jalan Rawa Bebek 11 jauh gak?
Ini ada dia juga nih tukang bohong tuh.
Masya Allah, Mot.
Siapa yang gituin lu?
Sama gue, Mot.
Alah, nggak usah lebay.
Gue baru aja dari rumah sakit, Bang.
Habis jatuh dari Metro Mini pas jualan koran.
Udah nih gitu doang.
Kenapa harus bayar? Kan gue jualan.
Mau ke mana lu?
Mau pulang dulu, Bang.
Gua jadi pulang dah.
Rumah aja istirahat.

Tadi Bang Ojak udah saya ceritain di pangkalan.
Saya males kalau cerita lagi dari awal.
Udah balik ke pangkalan kali.
Lu nyuruh gua ke pangkalan.
Cuma nyari ojak buat nanya lo sakit apa?
Kalau lo kagak buruan cerita.
Lo mau tangan.
Kanan lo diperban juga.
Dia ke warung Haji Sodik.
Gak jadi pulang?
Tahu tuh anak malah nongkrong.
Biarin aja, Jack.
Baru segitu doang.
Gue dulu lebih parah.
Iya Pur, gue juga pernah.
Gue pernah jatuh dari motor.
Gue juga pernah, Pur.
Jatuh dari motor terus keguling-guling.
Lah gue jatuh dari motornya, keguling, keguling, keguling.
Pala gue masuk ke selokan.
Ya kayak orang naik motor, terus jatuh, kekuling, kekuling, kekuling.
Palanya masuk ke selokan, mabiar.
Emang banyak mau ke mana?
Terus mau ngapain?
Saya cuma mau nanya jalan Rawa Bebek 11 jauh gak?
Oh, di sono.
Kalau jalan capek.
Ini ada dia juga nih tukang bohong tuh.
Tangan lu parah, Mot.
Patah kali, Mot.
Tempat alternatif buat patah tulang.
Yang banyak tamunya.
Gak ada yang patah, Pak Haji.
Ini.
emang ada yang patah
Lu ke sono.
Nih gue kasih alamatnya.
Tapi kalau lu mau, gua anterin.
Orang kadang patah, paling cuman memar sama luka.
Enggak, enggak.
Pak Odi dari mana mau ke mana?
Pak Odi teh dari rumah nyari ini.
Tukang rujak bebek, Neng.
Pan tadi lewat di depan rumah Pak Odi.
Terus kenapa nggak di stop?
Ini baru pengennya sekarang, Pak Odi.
Neng Tati lihat nggak?
Ya udah atuh.
Pak Odi permisi dulu.
Kenapa sih lu, Tis?
Muka lo sepet banget.
Cepet gimana, Jak?
Kayak orang belum buang air besar.
Kamu tahu dari mana?
Kalau saya belum buang air besar.
Tadi kan kamu bilang.
Kamu kayak orang yang belum buang air besar.
Tapi bercanda kamu teh bener, Jak.
WC di rumah saya mampet.
Tadi pagi teh.
Kebelet, pengen buang angin besar.
Tapi tiba-tiba pas saya udah buka celana.
Terus pas saya mau jongkok.
Terus pas.
Gak usah diterusin ceritanya.
Ulu ulu yang nanya sama kalian atuh.
Saya belum jadi bapak.
Pak Haji nih yang udah.
Bapak-bapak sama emas emas.
Lihat tukang rujak bebek nggak?
Iya apa enggak?
Kan saya dari tadi di sini.
Bang Udin yang lihat kali.
Gua di sini lebih lama dari lo.
Kagak ada ngeliat, Odi.
Jadi saya mesti gimana, Jak?
Ya udah Gi, sebentar ke rumah gua.
Bukan itu, Jak.
Tapi WC di rumah saya mesti diapain?
Nomor telepon sedot WC berapa, Jak?
Mana gua tahu, Tis.
Kamu gak tahu?
Ya kagak lah, ngapain nanya sama gue.